Selamat datang di Korean Corner.
Setiap hari Rabu, CNN Indonesia Connected akan menghadirkan segmen khusus.
Yang membahas Hallyu dan mengawali Korean Corner.
Pada hari ini, Uri Hanggugoro Gachi Gongbu Hapsida.
Mari kita belajar bersama-sama bahasa Korea.
Oke, hari ini kita akan belajar bersama-sama terkait dengan Insamal.
Atau ini dia, Insamal adalah salam dalam bahasa Indonesia.
Kita tahu bahwa bentuk salam atau insamal yang paling banyak.
Paling sering kita ucapkan atau mungkin kita gunakan.
Kalau Anda dengar gitu ya dari YouTube atau mungkin dari drama Korea.
Itu adalah Annyeonghaseyo. Hada.
Ini dia, Annyeonghaseyo Hada.
Atau apa kabar?
Nah, dalam Hangulmal atau pengucapan bahasa Korea.
Bentuk sapaan salam ini ada beberapa.
Kita tahu yang pertama ada namanya tadi saya sebutkan.
Kemudian ada juga satu lagi, Annyeong.
Nah, secara umum ketiga kata ini punya arti yang sama.
Yaitu apa kabar tadi?
Tapi penggunaannya ini beda-beda ternyata.
Jadi kapan Anda harus menggunakan tiga saapan ini?
Kita lihat yang pertama.
Jadi kalau untuk Annyeonghaseyo.
Ini merupakan sapaan dalam bentuk yang lebih formal.
Jadi misalnya ketika sekarang nih saya siaran menyapa Anda.
Atau Anda ketika Anda berbicara kepada atasan atau orang yang lebih tua.
Jadi Anda harus menggunakan Annyeonghaseyo.
Ini juga sebenarnya formal tapi semi formal lah ya.
Jadi ini bisa Anda gunakan annyeonghaseyo ini kepada orang yang selevel dengan Anda.
Misalnya teman kerja atau rekan kerja di kantor.
Dan terakhir, untuk annyeong sendiri, annyeong ini hanya bisa Anda gunakan pada orang yang memang Anda anggap sudah benar-benar dekat dengan Anda.
Seperti misalnya sahabat atau misalnya teman bermain.
Nah, berikutnya bentuk sapaan lain atau informal yang bisa Anda gunakan ketika Anda mengucapkan bye-bye.
Atau salam perpisahan kepada orang yang Anda temui, Anda bisa menggunakan dua kalimat ini.
Jadi ada annyeonghi gaseyo dan juga yang satu lagi ada annyeonghi gaseyo.
Ketika saat Anda berpamitan, ya, berpamitan atau mengucapkan bye-bye, selamat tinggal kepada orang yang tadi Anda temui.
Sedangkan orang tersebut bisa membalasnya dengan kata annyeong higeseo.
Oke, itu tadi salam dalam bahasa Korea.
Langsung bisa Anda praktekan dengan teman teman Anda atau lingkungan sekitar Anda.